Bold Matte atau lip color balm ya?
Memang wanita tidak cukup satu warna.
Hal itulah yang membuat kaum hawa memiliki lebih dari dua lipstik.
Ya, memang bagaikan mencari jodoh.
Mendapatkan lipstick yang sesuai dengan bentuk bibir dan warna kulit.
Membuat kaum hawa membeli semua jenis lipstick untuk dicoba.
Hingga akhirnya menemukan yang pas untuknya.
Untuk saya akan ambil keduanya.
Tiga merek, ada apa beli, ada apa beli gitu kan.
Terus dari compare-compare itu akhirnya nemuin tiga yang buat emang sehari-hari.
Kalau misalkan 200-an masih di bawah.
Sih, 200-300 masih dibeli.
Peluang itulah yang membuat Elizabeth Christina Parameswari berkecimpung di bisnis lipstick.
Padahal saingannya banyak.
Yakni brand make up dan lipstick dari luar dan dalam negeri.
Berawal saat menjadi karyawan di perusahaan makeup multinasional.
Elizabeth mulai menggeluti dunia makeup.
Lulusan marketing yang menyukai seni melukis wajah ini.
Kemudian memutuskan menjadi makeup.
Kehadiran situs blog sekitar tahun 2000.
Dimanfaatkan Lizzie untuk mengulas berbagai produk makeup yang dia gunakan.
Di sinilah Lizzie Parra identik dengan lipstick.
Hingga muncul ide berjualan lip coat dengan label BLP.
Nah, ini kan jatuhnya masih perorangan individu gitu.
Gimana sih cerita awalnya dan bagaimana bisa mendapatkan lisensi ini gitu?

Aku agak.
Pas mau bikin awal tuh kayak kira-kira.
Manufacturer mau nggak ya bikinin dengan jumlah yang
Mungkin nggak sebanyak perusahaan-perusahaan besar ini. Belum masif.
Gitu. Akhirnya aku jalan, istilahnya kayak door to door sih.
Sampai aku waktu itu sampai benar-benar ke empat manufacturer.
Dan mereka requirement-nya beda-beda.
Dan aku pun untuk bikin.
Brand BLP Beauty ini juga.
Misalnya bukan aku datang as a person.
Karena memang semua pabrik mewajibkan kita untuk under PT dulu.
Bahkan CV pun mereka nggak mau.
Karena mereka juga kepengen terjamin kan.
Dari segi merekanya pun.
Jadi aku masuk pun juga sebagai PT gitu dan.
Dan semua produk yang aku keluarkan pun juga under BPOM.
Jadi semuanya istilahnya legally oke lah gitu.
Formulanya sendiri gimana? Cara ngeraciknya bisa
Akhirnya menemukan ini kategori lipstick yang pas buat konsumen gitu.
Jadi aku bikin di sini formulasinya yang pasti pertama.
Itu dia nyaman di bibir.
Karena orang Indonesia itu cenderung bibirnya pecah-pecah gitu kan.
Terus yang kedua dia pigmentasinya tinggi.
Jadi satu kali swipe dia sudah bisa mengcover.
Bahkan temen aku yang bibirnya agak gelap pun dia bisa langsung mengcover gitu.
Dan yang ketiga, dia memang sengaja aku bikin bukan kiss proof.
Karena aku pengen dia kandungan moisturizernya tinggi.
Jadi setelah dia pakai lipstick pun bibirnya tetap sehat.
Dan dihapus gampang.
Ataupun mau di mix warnanya juga gampang gitu.
Jadi makanya aku formulasi ini pun aku bikin lama sih.
Lebih dari 6 bulan.
Akhirnya aku dapat si lip coat ini gitu. Modal kurang lebih 1 miliar rupiah yang dikumpulkan.
Produksi pertama yang terjual habis, Lizzie mengantongi omset 2,58 miliar rupiah dalam 2 bulan saja.
Gitu, kayak pas Laku nggak ya?
Iya, laku nggak ya?
Aduh, gue produksi sedikit dulu deh.
Ternyata yang kepengen banyak.
Makanya aku sekarang memproduksi lagi 2 kali lipat dari yang kemarin.
Dengan harapan semua orang bisa dapat. Yang pertama.
Yang kedua, kita bisa mendistribusikan lebih lebar lagi.
Bukan hanya di satu tempat.
Kan bisa dibilang kan kita sekarang hanya di satu tempat kan.
Kita mau menyebar sampai ke.
Ya, kita aimnya Indonesia dulu deh.
Dalam waktu mungkin 6 bulan ini.
Karena sekarang juga udah banyak dari negara-negara tetangga yang minta kita.
Buat mereka jadi distributor.
Namun bisnis ini bukan tanpa kendala.
Distribusi BLP belum merata.
Lizzie masih mengalami.
Keterbatasan dalam hal pengiriman.
Padahal ada beberapa blogger dari luar negeri.
Yang ingin mengulas produknya.
Rencananya, Lizzie akan memproduksi jenis makeup lain.
Menyusul kesuksesan lip coat-nya.
Dia juga bercita-cita produknya bisa mendunia.
Dan dijual offline di konter kosmetik di pusat belanja.
Kesuksesan yang diraih Lizzie Parra memang dimulai dari nol.
Kerja keras yang diramu dengan ilmu marketing dan keberanian.
Membuat cita-citanya memiliki produk make up sendiri tercapai sudah.
Desyari Tonang, Jakarta.